Pemerintah berencana mengimpor 50 ribu ton jagung.
Kebijakan ini menurut Menteri Pertanian Amran Sulaiman.
Dilakukan untuk mengontrol harga dan melindungi peternak kecil yang memakai jagung untuk pakan ternak.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman mengatakan.
Meski akan melakukan impor, jumlah 50 ribu ton hanyalah sebagian kecil dari produksi dalam negeri.
Ia menjabarkan Indonesia telah sukses menekan impor jagung sejak 2014.
Dengan pemerintah yang mengimpor 3,5 juta ton jagung.
Hingga pada 2018, Indonesia berubah menjadi negara pengekspor 370 ribu ton jagung.
Data dari Dirjen Kementerian Pertanian, produksi jagung diklaim surplus 12,98 juta ton.
Adapun kebijakan impor yang kembali dilakukan merupakan upaya mengontrol harga.
Dan melindungi peternak kecil yang memakai jagung untuk pakan ternak.
Ribu ton ini tidak ada artinya, sangat kecil.
Dan ini sebagai alat kontrol saja.
Nanti petani jagung marah lagi.
Itu nanti disimpan Bulog.
Kalau harga turun, ini tidak keluar.
Pak Dirut, benar nggak?
Tidak akan keluar.
Dan sebentar lagi kita panen raya lagi.